Panitia Reuni 212 menargetkan sebanyak 3 juta peserta dapat hadir dalam acara yang digelar pada Minggu pukul 3 pagi.
Rencananya selain orasi, tausiah, dan sholat berjamaah, kegiatan Reuni 212 ini juga akan menghadirkan berbagai kesenian, baik tari hingga lagu-lagu religi.
Panitia menargetkan sebanyak 3 juta orang menghadiri reuni yang mulai digelar sejak pukul 3 subuh.
Selain itu, panitia juga mengundang sejumlah tokoh-tokoh politik yang akan menempati panggung utama di tengah venue.
Panitia pun menyediakan tiga panggung utama, yakni panggung utama untuk tokoh politik dan undangan kehormatan, lalu panggung untuk para penampil, dan panggung yang dikhususkan untuk tokoh perempuan.
panitia menargetkan sejumlah tokoh tokoh politik yang akan menempati panggung utama dan panggung yang dihususkan untuk tokoh perempuan